Saya harus keluar dari sini, minggir, Dok. Saya harus ketemu sama Putri, minggir, Dok.
Minggir, Pangeran. Papa seneng banget kamu udah sadar. Putri gak boleh ditahan.
Pak. Putri nggak salah, Putri nggak boleh ditahan. Nggak, nggak. Ya, kamu tenang dulu. Putri bukan kriminal, Pak. Tolong, tolong, tolong Pak Raymond lakuin apa aja buat Putri. Ya, saya usahakan, Bu Nawang.
Aku minta maaf, Bu. Put, kita jangan bahas itu ya, sayang.
Ada apa sebenarnya? Ceritain ke Om Raymond. Biar Om Raymond bisa.
Bantu kamu, ada apa sebenarnya ceritain?
Om Alex laporin aku ke kantor polisi atas tuduhan menculik pangeran.
Mohon izin, Pak. Mohon izin. Sepertinya ini ada kesalahan. Putri dan pangeran itu adalah.
Berteman dengan baik.
Saya minta maaf, Pak. Pangeran itu sudah dewasa. Tidak mungkin Putri menculik pangeran, itu tidak mungkin.
Kami masih menyelidikinya, Pak. Saat ini kondisi korban sedang kritis, Pak.
Dalam kondisi seperti ini.
Putri masih aja mikirin pangeran.
Pak Alex sudah bertindak terlalu jauh.
Apa dia nggak sadar kalau sekarang aku ada di belakang Putri dan Bu Nawang?
Sebentar lagi kuasa hukum.
Tolong lakukan yang terbaik ya.
Pak Raymond, Bu Nawang, dan Putri.
Biar saya handle semua. Ya.
Saya percayakan ke Pak Haris semuanya. Baik. Ya.
Bu Nawang tenang dulu ya.
Pak Haris kuasa hukum saya.
Akhirnya tanda-tanda vital.
Pasien sudah mulai stabil kembali.
Terus kamu cek tekanan darahnya dan juga nadinya.
Nanti saya akan memeriksa tindakan lanjutan.
Untuk memeriksa komplikasi yang lain.
Putri usus goreng.
Putri usus goreng.
Putri usus goreng.
Dok, Putri di mana, dok?
Putri dibawa sama polisi saya.
Saya harus temuin Putri, Dok.
Kamu jangan banyak gerak dulu.
Dok, saya harus temuin Putri, Dok.
Dia dibawa sama polisi, dia nggak bersalah, dok.
Putri di mana, Sus?
Putri di mana, Dok?
saya harus temuin putri sekarang juga dok
Kamu tenang dulu.
Itu kan suara.
dia udah sadar
saya harus temuin sama putri dok

dok saya harus keluar dari sini
Tolong, tolong lepasin ini semua.
Maaf Pak, Bapak dilarang masuk.
Dia udah sadar.
Maaf Pak, dokter masih berusaha untuk menenangkan pangeran, Pak.
Kasih saya masuk, Sus.
Kasih saya masuk.
Dok, saya harus ketemu sama Putri, dok.
saya harus keluar dari sini
Saya harus ketemu sama Putri.
Papa seneng banget kamu udah sadar.
Papa gak usah sok tau deh.
Papa kok tega banget sih jadi orang?
Bapak kok tega sih ngelakuin ini semua?
Kok kamu bisa punya pikiran kayak gitu sih sama papa?
Apa maksud kamu, Pangeran?
Stop lah, Pa.
Stop pura-pura gak tau, Papa stop bohong deh.
Papa kan yang laporin Putri ke polisi.
Orang yang benci banget sama Putri, yang kepingin.
Misahin aku dari Putri kalau bukan papa siapa?
Aku gak nyangka papa tega ya.
Papa jahat tau gak?
Minggir, dok, saya harus ketemu sama Putri.
Kamu dengar Papa. Memang si Putri itu.
Pantas untuk mendapatkan itu semua.
Kamu gak sadar apa?
Setiap kali kamu sama dia.
Lihat sendiri, kamu hampir mati.
Gak usah sok peduli sama aku ya.
Kalau papa aja jahat dan tega sama Putri.
Sekarang minggir, saya harus ketemu sama Putri. Udah, Pak.
Minggir dok, jangan ketemu sama Putri.
Kasihan Putri pasti ketakutan dia sendirian.
Minggir, Ma. Aku harus ketemu sama Putri.
Minggir dok, minggir.
Pangeran udah sadar.
Yaudah kalau gitu gue kabarin Rizky ya.
Pangeran udah sadar.
Keadaan Putri gimana?
Ya udah kalau gitu.
Tetap kabarin kita ya.
Oke.

Eh, Cit.
Kita bawa buat berita duta.
Semoga Pak Arief bisa bantu Putri ya, Bu.
Biar Putri bisa pulang dari sini.
Kamu tenang dulu ya.
Saya berharap Putri bisa bebas ya, Pak.
Gimana? Setelah saya berdiskusi.
Ternyata Putri harus ditahan malam ini.
Sambil melengkapi data.
Putri nggak boleh ditahan, Pak.
Putri gak salah, Putri gak boleh ditahan.
Putri bukan kriminal, Pak, tolong.
Tolong, tolong Pak Raymond lakuin apa aja buat Putri.
Saya usahakan Putri.
Hanya nginep sehari aja.
Saya nggak rela Putri ditahan.
Seumur hidup saya nggak pernah bayangin hal ini terjadi.
Tolong Putri.

Maafin aku ya.
Aku harus bisa membebaskan Putri dari sini.
Aku nggak sanggup lihat Myros.

Om Raymond tulus banget sama aku dan ibu.
Sampai rela mau ngelakuin apa pun.

Supaya ibu gak sedih dan aku bisa bebas dari sini.
Sekarang aku jadi merasa serba salah.
di satu sisi

Aku nyesel banget bikin ibu jadi sesedih ini.
Tapi di sisi yang lain.
Aku takut banget terjadi apa-apa sama.